Majelis hakim yang mulia.
Saudara jaksa penuntut umum yang terhormat.
Perkara ini menurut kami sangat dipaksakan.
Oleh penuntut umum.
Hal ini terlihat karena perkara ini.
Dinyatakan lengkap menjadi P21 oleh penuntut umum.
Setelah berkasnya bolak-balik.
Sampai hampir 4-5 kali.
Dari penyidik kejaksaan.
Dan akhirnya setelah last minute.
Yaitu pada saat masa tahanan.
Jessica Kumala Wongso berakhir.
Barulah berkas perkara tersebut diterima.
Dan dinyatakan lengkap oleh jaksa.
Memang terbukti bahwa kasus ini banyak kejanggalannya.
Adapun kejanggalan-kejanggalan tersebut.
Adalah sebagai berikut.
Jaksa penuntut umum.
Menyatakan bahwa motif dari terdakwa.
Melakukan pembunuhan terhadap Wayan Mirna Salihin.
Adalah karena sakit hati.
Karena dinasihati oleh Wayan Mirna Salihin.
Untuk putus sama pacarnya.
Pernyataan jaksa penuntut umum ini.
Sangat tidak masuk akal.
Dan tidak benar.
Apalagi Jessica Kumala Wongso sendiri.
Tidak pernah bercerita secara detail.
Kepada Wayan Mirna tentang pacarnya.
Karena pada waktu Wayan Mirna datang ke Sydney.
Pada tahun 2014.
Jessica masih dalam pendekatan.
Dengan pacarnya, Patrick.
Jadi belum pacaran benaran sehingga.
Belum bicara benaran.
Tidak pernah diberitahu oleh Jessica.
Tentang nama Patrick tersebut.
Jadi tidak mungkin Wayan Mirna.
Bercerita kepada Arief Setiawan Sumarko.
Kalaupun Arief Setiawan mengetahui nama Patrick itu.
Adalah karena Arief.
Mendengarnya dari penyidik atau dari temannya.
Ketika ia diperiksa.
Karena penyidik sudah terlebih dulu datang ke Australia.
Dan mengetahui nama Patrick tersebut.
Keterangan tentang sakit hati ini pun.
Hanya diterangkan oleh saksi Arief Setiawan.
Itu pun bersifat testimonium di aditu.
Yaitu kesaksiannya hanya mendengar.
Dari orang lain.
Tidak dapat diterima sebagai keterangan saksi.
Lagi pula yang menerangkan tentang Jessica.
Sakit hati karena dini hati oleh Wayan Mirna.
Untuk putus dengan pacarnya.
Ini hanya keterangan seorang saksi saja.
Yaitu Aris Setiawan Sumarko.
Sedangkan menurut hukum.
Seorang saksi bukanlah saksi.
Apalagi keterangan Arief Setiawan tersebut.
Telah dibantah oleh Jika Kumala Wongso.
Jadi keterangan Arief Sumarko tersebut.
dan diperlukan oleh
Atau motif.
Atau alasan sakit hati terhadap air Mirna.
Bahwa dari fakta persidangan kita menemukan.
Kejanggalan-kejanggalan yang berpotensi.
Sebagai dugaan manipulasi.
Terhadap barang bukti perkara.
Padahal sebenarnya kasus ini adalah.
Kasus sederhana, tetapi dibuat rumit.
Karena tidak ada bukti-bukti.
Yang meyakinkan dari penuntut umum.
Sebagaimana kita ketahui.
Jessica Kumala Wongso.
Didakwa membunuh Wayan Mirna Salihin.
Dengan cara memasukkan.
Cyanida ke dalam kopi Wayan Mirna Salihin.
Telah ditemukan sianida sebesar
Itu BB1 dan B2.
Tetapi setelah 70 menit.
Setelah almarhum Wayan Mirna Salihin meninggal dunia.
dan diambil oleh
Cairan lambung dari tubuh Wayan Mirna Salihin.
Sebanyak dua kontainer.
Terdiri dari masing-masing.
Yang setara dengan 10 ml.
Dari Dermawan Salihin.
Penyidik telah menyita 0,1 ml.
Cairan lambung tersebut.
Dan kemudian diperiksa di Laprim Polri.
Yang dinamakan BB4.
Yang disita penyidik.
Untuk dilakukan pemeriksaan melalui Laprim.
Sebab kalau jumlah tersebut tidak cukup.
Tentu penyidik pasti menyita.
Lebih daripada 0,1 ml.
Barang yang tersedia, sampel tersedia.
Adalah 20 miligram.
Sehingga cukup jumlahnya.
Setelah cairan lambung BB.
Maka diperoleh hasil.
Bahwa cairan lambung tersebut.
Negatif dari sianida.
Dan juga negatif dari arsen.
Tidak ada ditemukan cyanida.
Di dalam tubuh korban.
Sehingga kalau dari hasil.
Pemeriksaan laboratorium ditemukan 7.
Maka tentunya di tubuh Wayan Mirna Salihin.
Harus ditemukan sianida.
Baik di lambung maupun dalam hati.
Urin, darah, jantung.
Atau otak Wayan Mirna Salihin.
Sianida tersebut tidak ditemukan.
Di dalam tubuh Wayan Mirna Salihin.
Lantas kalau demikian halnya.
Apa sesungguhnya yang terjadi?
Yang terjadi adalah.
Sesuai dengan pendapat.
Yang dari Australia.
Maka kemungkinannya adalah.
Minum kopi dari gelas tersebut.
Tetapi sewaktu kopi itu diminum.
Kopi tersebut belum ada sianidanya.
Setelah Wayan Mirna Salihin meninggal.
Ada yang memasukkan cyanida ke dalam gelas.
Apakah itu waktu di restoran Oliver?
Apa waktu dalam.
Perjalanan ke restoran Oliver.
Atau mungkin juga di tempat-tempat yang lain.
Hanya itu kemungkinannya.
Kalau cyanida tersebut sudah ada di dalam kopi.
Sebelum diminum air Mirna.
Maka menurut ahli Beng Beng Ong,
Maka pasti di dalam tubuh Mirna.
Tetapi kenyataannya cyanida tersebut.
Baru setelah 3 hari kemudian.
Setelah Wayan Mirna Salihin diformalin.
Dilakukan pemilihan sampel.
Yaitu lambung empedu.
Dan hati serta urin.
Ternyata hasilnya di dalam lambung korban.
Ditemukan 0,2 cyanida.
Terhadap hal ini ditemukannya.
Dua miligram sianida ini.
Setelah 3 hari.
Dan setelah korban diformalin.
Maka para ahli bembeng menyatakan.
0,2 cyanida tersebut adalah.
Untuk jelasnya kami jelaskan.
Hanya kami pecahkan.
Di sini ada Vietnam Coffee.
Yang oleh Lapkrim.
Yang oleh Lapkrim disebut.
Jumlahnya 7.400 miligram.
Adanya sianida di dalam BB.

Adalah berdasarkan hasil Laprim Polri ini.
Kalau kopi ini.
Yang berisi cyanida ini diminum.
Dan dia meninggal.
Di dalam tubuh ini.
Cyanida yang ada di dalam kopi ini.
Di dalam tubuh ini.
Tidak ditemukan cyanida.
Yang menyatakan tidak ditemukan cyanida.
Di sini ada sianida.
Disebut oleh Laprim Polri.
Tidak ada cyanida, juga.
Disebut oleh Lapkin Polri.
Bisa terjadi seperti ini?
Kalau ini diminum.
Ada sianida, pasti ada di sini.
Tetapi kenyataannya tidak ada cyanida.
Itulah yang dikatakan oleh.
Ahli dari Australia mengatakan.
Ada dua kemungkinan yang terjadi.
Pertanyaan dia bilang.
Bahwa keberadaan ini kopi bisa.
Sebelum Mirna meninggal.
Tapi kemungkinan ini dia bilang.
Tidak mungkin karena apa?
Karena kalau di sini sudah ada cyanida.
Maka pasti di dalam tubuh korban ada cyanida.
Sehingga dia katakan.
Karena Labkrim menyatakan ini ada cyanida.
Kita tidak bisa bantah.
Laprim juga mengatakan di sini tidak ada.
Tidak ada cyanida.
Adalah tidak bisa kita bantah.
Maka kemungkinannya menurut Byron bahwa.
Di dalam kopi ini ada cyanida.
Yaitu setelah Mirna meninggal.
Dunia baru dimasukkan.
Ke dalam gelas ini.
Inilah kemungkinan yang disampaikan oleh.
Untuk menguatkan pendapat ini.
Para ahli tersebut yaitu.
Dr. Jaya Surya Atmaja.
Kalau di dalam tubuh korban.
Ada cyanida yang diminum korban.
Maka tidak saja.
Hanya dalam lambung.
Melainkan harus ditemukan.
Pula di dalam hati.
Dan cairan tubuh lainnya.
Biomarker atau tanda atau ciri.
Khas seorang mati karena sianida.
Maka di dalam hati.
Atau urin korban.
Pasti sekali lagi.
Pasti ditemukan cyanida.
Atau asam tiosianat.
Harus ditemukan di dalam urin.
Semua ahli tersebut.
Di dalam makanan yang kita makan dan minum.
Ada kandungan sianida.
Hal itu ada dalam buah.
Dan air ledeng dan sebagainya.
Tetapi mengapa manusia tidak mati?
Kalau makan apel.
Hal itu karena Tuhan Maha Luar Biasa.
Di dalam tubuh kita.
Tuhan membuat zat yang namanya
Yang berfungsi menetralisir semua sianida.
Yang berasal dari makanan.
Sehingga sianida yang kita makan tersebut.
Diolah dan bereaksi dengan.
Yang ada dalam tubuh.
Dan kemudian hasil reaksi sianida.
Dengan enzim rodanase tersebut.
Tetapi kalau jumlah sianida tersebut.
Masuk melebihi batas kemampuan.
Maka manusia tersebut mati.
Dan ketika dia mati,
Karena jumlahnya sianidanya terlalu besar.
Maka sebagai tandanya.
Di dalam tubuh.
Antara lain di dalam hati.
Urin, dan darah.
Adapun jumlah lethal dose tersebut.
Adalah 150 mg.
Sampai dengan 250 mg per liter.
Dan menurut Dr. Nusarman Subandi.
Yang diajukan oleh.
Jumlah lethal dosis tersebut adalah.
Kalau orang meminum cyanida dengan jumlah.
Maka orang tersebut akan meninggal.
Dan kalau orang tersebut meninggal.
Maka akan ditemukan cyanida.
Di dalam tubuh korban.
Apabila hal ini kita hubungkan dengan
Maka terdapat fakta.
Bahwa di dalam tubuh korban.
Antara lain di dalam hati.
Di dalam empedu.
Tidak ditemukan cyanida.
Sidang kasus kematian Mirna.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Bisa Anda kembali simak selanjutnya bersama.
Saya Cheryl Marala, tetaplah bersama CNN Indonesia.